Ya, adanya hubungan timbal balik yang menguntungkan antara pedagang kaki lima.
Dengan pembeli membuat pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Melonggarkan aturan terkait peraturan daerah tentang ketertiban umum.
Salah satunya di kawasan Melawai, Jakarta Selatan.
Dagangan puluhan pedagang kaki lima di sepanjang trotoar.
Jalan Aditya Werman hingga Sunan Ampel Melawai, Jakarta Selatan ini.
Laris manis pada jam makan siang.
Pembelinya mayoritas karyawan perkantoran.
Pekan lalu, pedagang memasang spanduk OKOC di lapak mereka.
Namun kemudian dicabut karena tidak resmi dari Pemprov DKI.
Meski begitu, hingga saat ini aktivitas jual beli diakses bagi pejalan kaki tetap berlangsung.
Salah satu pedagang mengklaim mereka berjualan di tempat yang tidak dilalui pejalan kaki.
Baru Pak Sandi lah yang turun ke jalan ke sini, yang mengasih izin, yang membolehkan.
Tidak dipakai untuk pejalan.
Trotoar mati lah istilahnya.
Contohnya di PLN ya depan tuh lihat.
Kosong kan jalannya kan, nggak dipakai orang.
Kalau nggak ada yang dagang di sini, nggak ada yang lewat di sini.
Wakil Gubernur Jakarta Sandiaga Uno menyebut kehadiran PKL didukung warga.
Sehingga pihaknya belum mengambil tindakan tegas. Ya.
Sekarang mulai 75 dari para pedagang kecil mandiri tersebut.
Di Kecamatan Kebayoran Baru.
Mereka hadir di situ karena dibutuhkan oleh masyarakat sekitar.
Termasuk gedung-gedung tersebut.
Gedung PLN yang karyawannya kemarin secara volunteer datang ke saya.
Bilang bahwa kami butuh untuk makan pagi di sini, untuk makan siang.
Jadi masyarakat sekitar mendukung.
Nah, pemerintah harus mencari balancing.
Bagaimana bisa mengelola teman-teman.
Ya, di mana ada keramaian, di situlah memang.
Biasanya ada perputaran uang.
Tetapi sayangnya aktivitas ekonomi seperti ini terjadi di tempat yang tidak semestinya.
Di tempat yang seharusnya menjadi karpet merah untuk para pejalan kaki.
Yang mekanisme peraturan dan sanksinya jelas ditulis dengan sangat tegas.
Baik di peraturan daerah tentang ketertiban umum.
Ataupun juga di Undang-Undang Lalu Lintas dan Jalan.
Fungsi trotoar yang tidak maksimal seperti ini menjadikan para pejalan kaki harus mengambil pilihan lain.
Yaitu mengambil langkah demi
Langkah di jalan raya.
Karena bagian samping jalan pun sudah diisi oleh kendaraan bermotor yang terparkir.
Sehingga jalan para pejalan kaki ini harus bersinggungan langsung.
Dengan kendaraan yang melintas, sadar atau tidak disadari.
Baik oleh para pejalan kaki ataupun juga bagi para pembeli dari pedagang kaki lima di sini.
Hal tersebut membahayakan diri mereka sendiri.
Menyatakan tidak boleh ada diskresi di atas peraturan perundang-undangan. Undang-Undang Lalu Lintas nomor 22.
Tahun 2009 menyatakan bahwa trotoar itu adalah ruangnya para pejalan kaki.
Jadi apa pun dalihnya bahwa pedagang kaki lima diperbolehkan di atas trotoar itu adalah salah.
Menurut aturan undang-undang, perda, dan juga undang-undang jalan, dan juga peraturan pemerintah tentang jalan.
jadi saya kira ini sesuatu pemikiran yang sesuai

Trotoar itu sudah dialihfungsikan untuk kepentingan lain dan juga keperluan lain di luar pejalan kaki.
Alfred menyarankan pemerintah Provinsi DKI Jakarta menyediakan lokasi khusus bagi pedagang kaki lima.
Tanpa harus menomorduakan aturan dan keselamatan pejalan kaki.
Mahardika Utama, Jakarta.